Inilah tumpukan uang sebesar 3,7 miliar yang diamankan kepolisian Polresta Mojokerto.
Dari dalam dua mobil di pintu exit tol Mojokerto Barat, Kecamatan Gedeg, Kabupaten Mojokerto.
Uang dalam bentuk pecahan 2 ribuan, 5 ribuan, 10 ribuan, hingga 20 ribuan berada di bagasi mobil belakang minibus.
Dan bagasi tengah mobil.
Penangkapan bermula dari patroli Satsamapta Polsek Gedeg yang mencurigai keberadaan minibus dan mobil SUV.
Yang berhenti di eksit tol Mojokerto Barat 8 April 2022 dini hari.
Saat dicek, petugas menemukan tumpukan uang baru senilai 3,7 miliar di dalam mobil minibus yang dikendarai JE, 29 tahun.
Warga Sidoarjo bersama empat kawannya.
Selain kelimanya, terdapat pula seorang pengemudi mobil SUV.
Terima kasih, Mas. Dapat laporan dari Kapolsek Gedek.
Bahwa ada dua unit mobil yang sedang melakukan pemindahan barang.
Dan ternyata yang dipindah itu adalah uang dalam jumlah besar.
Selanjutnya dua mobil dan uang dibawa ke Polresta Mojokerto untuk dilakukan penyelidikan.
Petugas juga melakukan pengecekan ke Bank Indonesia jika uang tersebut adalah asli.
Tujuh orang pemilik uang dan pengemudi mobil telah dilakukan pemeriksaan dan statusnya masih menjadi saksi.